Apa kamu meminta Kak Fadil untuk tidak liburan dengan aku?
Meskipun tidak banyak berubah, tapi kondisi kamu semakin lama semakin baik, Fadil.
Mudah-mudahan gak lama lagi kamu akan sembuh ya, Nak.
Apalagi istri kamu kan juga ada di sini, di dekat kamu.
Jadi tidak ada alasan bagi kamu untuk tidak punya semangat untuk sembuh lagi ya, nak.
Sepertinya Papa harus mendekatkan kamu sama Kamila.
Kamila.
ada apa pak
Kamu lagi nggak sibuk kan?
Enggak kok, Pak. Nah,
Berarti kamu bisa bantuin Papa dong.
Bantu apa ya, Pak?
Apa yang bisa membuat Kamila jadi bisa dekat sama Fadil?
Aduh, apa nih? Ah.
Infusannya Taufan sudah mau habis.
Papa mau ganti.
Cuman dari tadi.
Tangannya Taufan tuh bergerak-gerak terus.
Kamu mau kan bantuin Papa untuk pegangin tangannya Taufan?
Kamu megangnya cara seperti ini, ya.
Kamu nggak mau bantuin Papa ya?
Bukan begitu, Pak.
Sekarang kamu pegangin seperti ini, jangan.
papa mau ganti itu
Kita.
po kongangan itu gue aja
Kak Taufan.
boleh kok diharupsi sih
orang saat itu sudah pai keh minum
Taufan.

Mila?
kenapa allah hampiri teman teman
Kalau kamu mau, kamu sudah boleh kok ngelepas tangannya Tovan.
Memangnya Papa udah selesai ganti infusnya? Sudah. Lihat tuh. Ya kan? Oh iya, ya.
Ya udah kalau gitu Kamila permisi ya, Pak. Ngapain kamu buru-buru? Hah?
Kamu sudah nggak mau bantuin Papa dulu di sini, ya?
Bukan gitu, Pak. Cuma Kamila lupa kalau Kamila belum suapin Kava makan.
Fadil, kamu jangan takut ya, Nak ya.
Terus berusaha untuk supaya kamu dekat.
Iya, Kak. Kak Fadil mau bicara apa? Ini tentang paket liburan yang diberikan sama eyang kamu, Mila.
Iya, terus ada apa, Kak? Bisa nggak Mila, kalau liburan itu kita cancel dulu? Memangnya kenapa, Kak? Soalnya aku rasa
Kita nggak mungkin menjalani liburan itu, Mila. Tapi bukannya kemarin Kak Fadil udah setuju? Iya Mila, tapi setelah aku
Pikir-pikir, sepertinya kita nggak mungkin berlibur sementara kondisi Taufan masih memprihatinkan seperti ini.
Liburan ini kita tunda dulu. Mila. Sebenarnya tadinya Kamila juga memiliki pikiran yang sama sama Kak Fadil. Kita nggak mungkin pergi.
Pergi liburan bersenang-senang, sedangkan kondisi keluarga Kak Fadil sedang memprihatinkan. Khususnya
Taufan. Tapi ini kan permintaan Eyang, Kak. Masa iya kita menolak usaha Eyang?
Sedangkan mama dan papa juga sudah mendukung kan liburan ini.
Jadi kita tetap harus pergi, Kak.
Tapi Mila. Kak Fadil.
Lagi pula ini juga kemauan Kamila kok. Kamila.
Juga punya keinginan yang kuat.
Memperbaiki hubungan kita. Ya, siapa tahu aja dengan
Liburan ini, rumah tangga kita akan semakin membaik.
Bisa kembali lagi seperti dulu.
Jadi sebaiknya sekarang tolong Kak Fadil pikirkan lagi.
Jangan sampai Eyang marah karena kita menolak ini.
Gimana menurut Kak Fadil?
Kita bisa tetap pergi, kan?
Aku mau mandi dulu, Mila.
Kepala aku pusing banget.
Kenapa Kak Fadil tiba-tiba bicara seperti itu?
Dan kenapa sepertinya Kak Fadil benar-benar nggak mau pergi sama aku?
Apa semua ini karena Andara?
Jadi ada apa, Mila?
Tiba-tiba kamu ngajak aku untuk bertemu.
Fadil nggak sakit lagi kan?
Alhamdulillah Kak Fadil udah baikan.
Syukurlah kalau begitu.
Lalu apa, Mila?
Aku cuma mau menyampaikan sama kamu.
Kalau besok aku dan Kak Fadil akan pergi berlibur.
Aku dan Kak Fadil akan pergi ke suatu tempat.
Di mana kami akan mengembalikan cinta kami yang nyaris hilang.
Kalian pergi berdua saja.
Kami pergi bertiga.
Aku Kak Fadil dan Kava.
Kok kamu diam aja?
Menurut kamu bagaimana?
Menurut aku itu.
Itu ide yang bagus.
Tapi Mila, sebaiknya.
Kamu nggak suka kalau aku berlibur sama Kak Fadil berdua kan?
Kamu cemburu kan kalau aku pergi sama Kak Fadil?
Bukan itu maksud aku, Mila.
Aku ngerti kok.
Aku ngerti apa yang kamu maksud.
Karena reaksi kamu dan Kak Fadil.
Sama-sama seperti ini.
Saat mengetahui ide liburan ini.
Kalian sama-sama sepertinya.
Seperti dia setuju dengan ide liburan ini.
Apa ini semuanya ada hubungannya dengan kamu?
Apa kamu meminta Kak Fadil untuk tidak liburan dengan aku?
Mila, kamu jangan menuduh aku seperti itu.
Apa buktinya aku melarang Fadil?
Aku aja baru tahu tentang hal ini sekarang dari kamu, Mila.
Jadi gak mungkin dong.
Maksud aku bagaimana?
Bagaimana mungkin aku menghalangi kepergian kalian?
Aku sama sekali tidak menyalahkan kamu.
Aku juga sama sekali nggak ada maksud untuk menghakimi kamu.
Tapi yang sudah pernah aku bilang sama kamu.
Aku ingin bersaing sehat, Andara.
Dan aku akan bersikap adil sama kamu.
Jadi kalau memang kamu keberatan aku pergi berdua sama Kak Fadil.
Aku akan ajak kamu.
Aku mau kamu ikut berlibur dengan aku dan juga Kak Fadil.
aku akan ikut berlibur denganmu